Inilah antrean vaksinasi drive-thru di salah satu taksi di Jalan Mayjen Sutoyo, Cawang, Jakarta Timur.
Tanpa turun dari mobil, para sopir calon penerima vaksin berurutan masuk tenda daftar ulang dan pengecekan tensi darah.
Agar tidak menimbulkan antrean yang cukup panjang, satu unit taksi diisi oleh dua orang pengemudi.
Vaksinasi tahap awal digelar hari ini hingga Sabtu esok dengan target penerima vaksin 1.500 pengemudi taksi dan lansia.
Usai mendapat injeksi vaksin anti COVID-19, salah satu sopir taksi mengaku lebih tenang saat bekerja karena resiko profesi yang harus mengangkut penumpang setiap hari.